Usai dilantik menjadi Menteri Kabinet Indonesia Maju, langsung fokus bekerja untuk mencapai target yang diberikan Presiden, khususnya di bidang penguatan sumber daya manusia dan juga peningkatan daya saing.
Lalu seperti apa rencana dan apa fokus dari Kementerian Riset dan Teknologi dalam mewujudkan visi tersebut?
Bersama saya sudah hadir Bapak Bambang Brodjonegoro, Menteri Riset Teknologi Republik Indonesia. Selamat siang, Pak. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan sebelumnya selamat Pak, kembali terpilih dalam kabinet yang kedua, Kabinet Indonesia Maju.
Nah, berbicara mengenai terpilihnya kembali Pak Bambang pada saat dipanggil oleh Presiden Jokowi, ini bergeser Pak, ketika jika sebelumnya menjabat sebagai Menteri PPN atau Kepala Bappenas dan sekarang Menristek begitu.
Apakah memang dari awal ditawari posisi sebagai Menristek atau bagaimana, Pak?
Ya, kebetulan ketika saya dipanggil ke istana, kemudian bertemu Bapak Presiden, waktu itu sudah agak sore, sudah agak malam.
beliau langsung menyampaikan
Menyampaikan bahwa saya diminta untuk memimpin bidang riset dan teknologi dengan kemudian pendidikan tingginya dikembalikan kepada Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Dan beliau meminta khusus agar saya bisa pertama mengkonsolidasikan ya riset yang sekarang ini dilakukan oleh begitu banyak institusi dan sifatnya parsial, berjalan sendiri-sendiri tanpa ada koordinasi atau kendali yang baik.
Yang kedua juga beliau menekankan bahwa penggunaan anggaran dalam riset juga harus dibuat seefisien dan seefektif mungkin.
Oke, apakah ada bidang lain yang dibahas, Pak, bersama Presiden waktu itu?
ya sebatas kepada riset dan teknologi dan kebetulan ada undang undang sebelas dua ribu sembilan belas yang mengamanatkan dibentuknya badan riset dan inovasi nasional atau brin

dan kebetulan ada undang undang sebelas dua ribu sembilan belas yang mengamanatkan dibentuknya badan riset dan inovasi nasional atau brin
nah untuk brin ini beliau menyampaikan bahwa tentunya akan menjadi tanggung jawab saya untuk mencari riset dan teknologi yang lebih efektif
Beliau menyampaikan bahwa tentunya akan menjadi tanggung jawab saya untuk segera menyiapkan BRIN tersebut.
Mengenai bentuknya seperti apa tentunya diserahkan kepada nanti kajian yang sekarang ini sedang kami lakukan.
Oke, nah tadi Bapak menyebutkan sempat BRIN begitu ya, itu berarti kan sekarang Kemenristek ini sudah dipisah begitu dengan Dikti yang diberikan kepada Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Kalau boleh tahu Pak, bagaimana ini terkait nomenklaturnya sendiri?
Ya, pertama namanya menjadi Kementerian Riset dan Teknologi.
Garis miring Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Nah, kemudian ini adalah tadi saya katakan amanat dari Undang-Undang 11 ya, Sistem Nasional Ilmu Pengetahuan Teknologi.
Yang pada intinya menekankan bahwa BRIN ini perlu dibentuk untuk melakukan konsolidasi dua hal.
Yang pertama adalah belum terintegrasinya riset dan inovasi di Indonesia.
Dalam pengertian banyak pihak melakukan riset, banyak pihak melakukan inovasi.
Tapi semuanya tidak dalam konsolidasi yang kuat sehingga cenderung bekerja sendiri-sendiri dengan anggaran yang otomatis juga sangat terbatas.
Sehingga akhirnya outputnya atau hasilnya tidak optimal, baik di sisi risetnya maupun di sisi inovasinya.
Artinya inovasinya tidak berdasarkan riset yang benar-benar kuat.
Di sisi lain banyak riset yang kemudian tidak didorong terus menjadi inovasi.
Satu hal lagi adalah BRIN ini kita harapkan bisa mengintegrasikan program dengan anggaran.
Jadi sebaiknya kita melakukan riset dan inovasi ini sesuai dengan agenda pembangunan nasional.
Agenda pembangunan nasional itu ada dalam Rencana Pembangunan Jangka Menengah Nasional.
Dari sanalah kemudian kita membuat apa yang menjadi prioritas dalam riset dan inovasi.
Dan kemudian itu diterjemahkan ke dalam kegiatan dari para pelaksananya.
sehingga riset yang ada di kementerian lembaga riset yang ada di perguruan pemerintahan
riset yang ada di pemerintahan negara riset yang ada di pemerintahan negara
Yang ada di perguruan tinggi, riset yang ada di lembaga penelitian itu sendiri.
LPNK yang ada kebetulan di bawah Kemristek, dan riset yang juga dilakukan oleh perusahaan misalkan.
Akan lebih baik kalau itu memang ada konsolidasi, ada komunikasi satu sama lain.
Sehingga tidak terjadi misalkan satu topik dikerjakan rame rame tapi dilakukan secara terpisah.
Sehingga akhirnya outputnya kadang-kadang menjadi tidak berbeda antara yang satu dengan yang lain.
Nah, ini yang kita ingin perbaiki dengan BRIN tadi.
Badan Riset Inovasi Nasional.
Oke, berarti terkait riset dan inovasi nasional.
Kalau begitu apa yang membedakan BRIN ini dengan BPPT dan juga LIPI, Pak?
Ya, kebetulan begini, kalau di Undang-Undang 11 2019 itu ada istilah yang mungkin asing buat masyarakat awam.
Yaitu Litbang Jirap. Ini singkatan. Ya.
Lead-nya itu penelitian, banknya itu pengembangan, G-nya itu pengkajian.

Nah, kita tahu bahwa LIPI itu ada di Litbang.

Ilmu Pengetahuan Indonesia memang punya tugas utama untuk mengembangkan penelitian dan pengembangan atau research and development di Indonesia.
Nah, tetapi kemudian research and development itu kita harapkan akan lahir nanti menjadi produk.
Produk yang bahkan diterima oleh market misalkan.
Nah, untuk sampai ke sana perlu ada pengkajian dan penerapan dari hasil riset tersebut.
Ini yang sekarang dikerjakan oleh BPPT. Ya, BPPT kan singkatan.
Dari Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Nah, dari situlah kemudian kita harapkan BPPT bisa mendorong produk itu lebih lanjut lagi.
Menuju inovasi yang akhirnya bisa menjadi produk yang punya nilai komersial.
Atau yang bisa dipakai oleh masyarakat secara luas.
Oke, berarti di situ ya Pak letak persoalannya.
Ya, jadi BRIN itu intinya adalah mengkonsolidasikan riset dari hulunya.
Litbangnya, sampai kepada hilirnya, yaitu pengkajian penerapan.
Dan lebih ujung lagi sampai pada komersialisasi dari produk.
Atau membuat produk itu massal sehingga bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Oke, apakah bisa dikatakan BRIN ini kemudian menjadi payung begitu, Pak?
Iya, kalau misalnya dalam konteks perusahaan ini mungkin seperti holdingnya.
Sehingga kita harapkan bukan hanya antara BPPT dengan LIPI.
Tapi juga banyak riset yang dilakukan oleh kementerian lembaga dalam litbangnya masing-masing.
Demikian juga perguruan tinggi ya, sangat aktif.
Bahkan kami melihat data peneliti terbanyak di Indonesia.
Atau penelitian terbanyak di Indonesia itu paling banyak datang dari universitas.
Khususnya perguruan tinggi negeri badan hukum.
Disusul perguruan tinggi negeri yang BLU, ketiga baru lembaga seperti LIPI dan BPPT.
Nah, artinya dengan potensi yang luar biasa, sekarang bagaimana caranya agar potensi yang luar biasa ini.
Ada konsolidasinya, ada koordinasinya.
Sehingga potensi yang sekarang tersebar-sebar ini barangkali nantinya bisa digabungkan.
Bisa bekerja sama sehingga nanti hasilnya, inovasinya atau produk yang dihasilkan itu benar-benar.
Yang punya daya saing seperti apa yang diharapkan oleh Bapak Presiden.
Oke, apakah ini berarti nanti BRIN ini memiliki pemimpin sendiri atau apakah nanti Bapak yang akan mengepalai?
Otomatis waktu pelantikan kemarin, waktu diperkenalkan juga.
Saya diperkenalkan sebagai.
Menteri Riset dan Teknologi, garis miringnya Kepala BRIN, Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Jadi tetap di bawah kendali Kemenristek, cuma ini adalah badan yang nantinya mengkonsolidasikan tadi.
Riset dari hulu sampai ke hilir dengan integrasi program dan anggaran yang lebih rapih.
Oke, nah tadi di awal Pak Bambang sempat menyebutkan terkait kewenangan penelitian untuk pendidikan tinggi.
Apakah ini nantinya kewenangan untuk penelitian pendidikan tinggi ini tetap berada di bawah Kemenristek?
Atau sudah berpindah ke kementerian?
Lain, Pak?
Secara nomenklatur seluruh pendidikan tinggi aspeknya ada Tridharma kan.
Perguruan tinggi ada pengajaran, penelitian, dan pengabdian masyarakat.
Itu memang secara administratif akan di bawah Kemendikbud.
Dan saya sudah bicara dengan Mas Nadiem, Mendikbud, bahwa Mas Nadiem akan fokus pada unsur pengajarannya.
Nah, karena itu kami sudah sepakat bahwa nanti unsur penelitiannya dan juga pengabdian masyarakat.

Itu akan dikerjakan berdua.
Jadi dalam pengertian arah risetnya, kemudian bagaimana mengembangkan riset jadi inovasi.
Itu akan menjadi ranah kami di Kemenristek, BRIN.
Sedangkan nanti administrasi dari kegiatan penelitian, bagaimana seorang dosen, lektor kepala menjadi guru besar.
Administrasinya, keputusan akhir tetap ada di tangan Menteri Pendidikan Kebudayaan.
Ini berarti nantinya akan ada sinergi begitu ya Pak?
Harus ada sinergi.

Ya, tugas kita masing-masing menjadi lebih mudah dan ada link antara pengajaran dan penelitian itu sendiri.
Terkait sinergi ini sejauh ini bagaimana perkembangannya, Pak?
Kalau dengan Mendikbud ya sudah ada komunikasi langsung dan sudah ada kesepahaman di antara kami berdua.
Bahwa tujuan akhirnya adalah pengembangan sumber daya manusia yang berkualitas, yang berdaya saing.
Dan itu tidak bisa dicapai hanya dengan pengajaran saja, tapi harus kombinasi dengan penelitian. Nah,
Nah, itu kami akan mengisinya di bidang penelitian, tapi kami juga akan mendorong kemungkinan bahwa universitas itu jangan bekerja sendiri juga.
Mereka juga harus terbuka dengan lembaga penelitian, dengan peneliti yang datang dari non universitas.
Demikian juga kita harapkan universitas juga lebih terbuka kepada industri.
Karena dalam kebijakan kami 5 tahun ke depan, kita akan mengembangkan yang namanya triple helix untuk pengembangan, penelitian pengembangan dan pengkajian penerapan tadi.
Di mana triple-nya itu.

lembaga penelitian atau universitas sebagai yang punya ide dan yang melakukan penelitian atau pengembangan.
Kemudian pemerintah dalam hal ini kami sebagai yang memfasilitasi, ya, termasuk memfasilitasi mereka dengan dunia industri, sekaligus memfasilitasi arah risetnya.
Dan ketiga, dunia usaha. Ini yang sekarang ini masih belum tersentuh.
Dari kebanyakan korporasi kita.
Nah, kalau triple helix ini bisa dijalankan, kami cukup optimis nanti kegiatan riset itu meningkat.
Dan yang lebih penting, inovasi yang berujung kepada daya saing itu menjadi lebih muncul.
Ya, terutama dari sisi korporasinya juga.
Oke, baik Pak. Ini kita kembali ke kementerian begitu Pak.
Dengan tadi Dikti yang sudah terpisah begitu dari Kemenristek dan juga adanya BRIN begitu.
Apakah ini nantinya akan menjadikan adanya perubahan struktur, Pak, secara besar-besaran di kementerian?
Ya, pastinya ada perubahan struktur.
Sekarang pun dengan Perpres yang disiapkan untuk masa transisi sampai Desember 2019 ini sudah ada pemisahan.
Jadi misalkan 3 dirjen dan 1 staf ahli yang tadinya ada di Kemenristek Dikti, yang kemudian sempat pindah ke saya sebagai Kemenristek BRIN.
Itu akan menjadi bagian dari.

Yang tinggal di kami itu adalah dua dirjen.
Yang berubah menjadi deputi karena BRIN-nya itu kan badan itu biasanya deputi eselon satunya.
Dan kemudian ada dua staf ahli yang akan ikut di Kemenristeknya.
Tentunya dengan ada sesmen atau sekjen ya yang menjaga administrasinya.
Oke, baik. Nah, tadi Pak Bambang sempat menyebutkan soal riset dan juga ada dunia usaha.
Kita akan bahas usai jeda berikut, Pak. Tetap bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Dan kita akan kembali melanjutkan dialog bersama Menteri Ristek dan Teknologi, Bapak Bambang Brodjonegoro.
Nah, Pak Bambang, tadi di awal Bapak sempat menyebutkan terkait riset begitu, Pak.
Dan kita tahu bahwa.
Visi misi Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin di 2019 hingga 2024 ini.
Narasi terkait riset ini ditujukan untuk menyongsong revolusi industri 4.0.
Bagaimana Bapak menyinergikan tagline SDM Unggul Indonesia Maju ini ke dalam teknologi, Pak?
Ya, tentunya ketika kita bicara revolusi industri keempat.
Kita harus memahami seperti apa revolusi industri itu sendiri.
Dan ternyata kita memahami bahwa itu bicara mengenai otomasi.
Penggunaan artificial intelligence dan maraknya ekonomi digital.
Yang pada akhirnya berujung pada peningkatan produktivitas.
Jadi kita harus melihatnya dari sisi positif bahwa revolusi industri keempat.
Pada akhirnya akan membuat produktivitas secara nasional itu meningkat.
Nah, ketika bicara peningkatan produktivitas.
Di situlah kita perlu memikirkan atau agenda riset dan inovasi.
Yang selaras dengan ide untuk peningkatan produktivitas tadi.
Dan ide peningkatan produktivitas itu kadang-kadang tidak harus selalu dengan teknologi yang super canggih.
Karena bagaimanapun masih banyak masyarakat kita yang belum terekspos dengan teknologi canggih.
Tetapi mereka butuh sentuhan teknologi supaya mereka bisa meningkatkan produktivitas.
Sehingga misalkan yang kami lakukan minggu lalu di Sulawesi Selatan.
Mengubah misalkan traktor tangan untuk pertanian dari bahan bakar minyak menjadi bahan bakar gas.
Itu suatu hal yang kelihatannya simpel.

Tapi itu sangat menolong petaninya meningkatkan produktivitas.
Karena biaya yang dia keluarkan menjadi lebih rendah.
Sehingga dengan biaya yang lebih rendah dia bisa beroperasi lebih lama.
Dan kemudian bisa menghasilkan output dari sektor pertanian atau pangannya juga lebih tinggi.
Sehingga paling tidak si petani ini terbantu dari sisi produktivitasnya.
Nah, inilah yang akan menjadi fokus utama kita.
Bagaimana ujungnya agar riset dan inovasi yang dilakukan oleh berbagai pihak di Indonesia ini.
Akhirnya bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Dan bisa terasa dampaknya dalam konteks ekonomi melalui peningkatan produktivitas.
Yang berarti juga sebenarnya peningkatan pertumbuhan ekonomi.
Nah, terkait riset teknologi ini sendiri Pak, kita tahu bahwa memang Indonesia ini dikatakanlah masih bertumbuh begitu Pak, tingkat riset di sini.
Bagaimana Bapak sebagai Menteri Riset dan Teknologi ini menambah kuantitas tanpa melupakan kualitas riset dari Indonesia?
Memang pernah ada keluhan ya, terutama di awal 5 tahun yang pertama ini.
Bahwa ketika bicara riset dan teknologi, apalagi inovasi, Indonesia itu sangat ketinggalan.
Nah, ada dua indikator, satu jumlah publikasi kalau terkait riset dan jumlah paten kalau terkait inovasi.
Nah, Indonesia itu sempat dalam posisi tertinggal.
Tapi kemudian dalam 5 tahun kemarin itu ada perubahan kebijakan.
Misalkan keharusan untuk publikasi internasional bagi orang yang ingin lulus S3 atau yang ingin jadi guru besar.
Dan itu secara drastis meningkatkan jumlah publikasi sehingga kita yang tadinya masih di belakang sekarang menjadi yang tertinggi di ASEAN.
Baik untuk publikasi ilmiah maupun untuk paten.
Jadi artinya bibit untuk melakukan riset dan inovasi sudah ada, tinggal kemudian mengarahkan.
Dan betul sekali, memang ini baru bicara jumlah.
Tapi paling tidak dari segi jumlah itu sudah kelihatan ada bibit tadi.
Nah, sekarang 5 tahun ke depan ini adalah bagaimana caranya kita mengarahkan mereka bicara kualitas.
Kualitas itu berarti apa? Harus ada relevansi terhadap daya saing tadi.
Harus ada relevansi terhadap peningkatan produktivitas.
Dan harus ada relevansi terhadap perbaikan kesejahteraan masyarakat.
Di situlah kita harapkan kualitas riset dan inovasi akan menjadi lebih baik dan lebih terarah.
Oke, untuk meningkatkan itu apa saja tantangan yang kira-kira akan dihadapi oleh kementerian ini?
Ya, yang pasti satu tadi, kita bagaimana mengintegrasikan riset dari hulu ke hilir.
Dengan aktor yang begitu banyak, pelaku yang begitu banyak.
Ditambah juga sekarang bagaimana kita melibatkan perusahaan, dunia usaha untuk terlibat juga dalam riset.
Jadi mereka tidak hanya dalam posisi akhir membeli hasil riset atau hasil inovasi, tapi juga mereka terlibat.
Untuk perusahaan yang mau melakukan riset dan pengembangan.
Nah, ini kalau sudah beres semua aturannya, kita akan optimalkan.
Sehingga nanti gap antara sisi penelitian pengembangan inovasi dengan dunia usaha ini mengecil.
Karena nanti si perusahaan ini juga akan banyak terlibat di dalam kegiatan research and development-nya sendiri.
Sehingga yang sisi penelitinya atau sisi yang inovatornya tidak berhayal sendiri apa yang menjadi kebutuhan masyarakat.
Mereka tinggal berkomunikasi sama sisi swastanya apa yang menjadi kebutuhan masyarakat.
Dan itu yang kemudian mereka kerjakan bersama sehingga harapannya nanti hasil inovasinya adalah hasil inovasi yang bisa diproduksi dan bisa dideliver ke masyarakat.
Oke, begitu. Nah, sekarang kita akan berbicara mengenai anggaran nih Pak.
Anggaran belanja Kementerian Lembaga pada APBN 2020, ini Kemenristek mendapatkan jatah sekitar 42 triliun rupiah.
Itu Dikti ya.
Nantinya ke mana dana-dana ini akan dialokasikan dan apakah memungkinkan adanya penambahan lagi atau bagaimana? Ya.
Yang Anda sebutkan 42T itu sebenarnya Kemenristek Dikti.
Dan yang banyak adalah diktinya, karena kan universitas begitu banyak ya di Indonesia dan operasionalnya besar.
Kalau yang spesifik hanya Ristek sebagai kementerian itu hanya 700 miliar.
Tetapi ada tadi penelitian perguruan tinggi yang kemudian nanti kita juga koordinasikan itu mungkin sekitar 2 triliun ya.
Dan kemudian kalau kita jumlahkan dengan anggaran dari lembaga pemerintah non kementerian di bawah Kemristek.
Itu mungkin jumlahnya bisa mencapai 9 T.
Dengan macam-macam LIPI, BPPT dan segala macam.
Nah, tetapi jangan lupa ada lagi anggaran penelitian yang menyebar di kementerian lembaga.
Nah, perkiraan awal waktu itu totalnya sekitar 26 triliun.
Nah, tetapi sekarang kita bisa hitung termasuk peran swasta.
Jadi kira-kira kalau dirupiahkan menggunakan PDB sekitar 15.000 16.000 triliun rupiah.
Itu sekitar 37 sampai 40 triliun.
Di mana 26-nya itu dari sisi pemerintah dan sisanya dari yang lain-lain.
Yang di luar pemerintah.
Nah, tentunya ini akan menjadi modal awal dan apalagi kalau kita bisa menyingkronkan penelitian kementerian yang terpisah-pisah tadi.
Dengan perguruan tinggi, dengan lembaga pemerintahan non kementerian.
Kita harapkan efisiensi anggarannya sendiri bisa menciptakan peluang tambahan anggaran untuk riset.
Kedua, yang super tax deduction tadi yang kita harapkan membuat swasta makin banyak tertarik masuk.
Dan ketiga, di dalam APBN 2020 ada dana abadi untuk penelitian sebesar 5 triliun.
Nah, setahunnya barangkali yang kita bisa manfaatkan adalah returnnya.
Jadi kami masih dalam mood yang optimis untuk bisa mengefektifkan penggunaan anggaran yang dari berbagai sumber tadi.
Yang penting apa yang dilakukan sesuai dengan apa yang menjadi prioritas dari agenda riset nasional itu sendiri.
Nah, Pak Bambang, terkait bidang riset sendiri.
Ini menurut Akademi Ilmu Pengetahuan Indonesia, jumlah peneliti di Indonesia ini sekitar 40 ribu orang, Pak.
Di mana artinya terdapat 128 orang peneliti per 1 juta penduduk kita.
Nah, sementara jumlah peneliti ini masih jauh kalah di bawah Singapura yang katakanlah di dalam jumlah 1 juta penduduk itu ada 7.000 peneliti di sana.
Nah, bagaimana langkah Kemenristek ini untuk meningkatkan juga kualitasnya, Pak, dan kualitas?
Pertama tentunya perbandingan dengan Singapura.
Ini agak sulit ya karena Singapura penduduknya relatif sangat kecil ya, hanya sekitar 5 juta berhadapan dengan 266 juta di kita.
Nah, kalau saya lebih suka melihatnya adalah apakah jumlah peneliti kita sudah sesuai dengan apa yang menjadi kebutuhan kita.
Nah, untuk menambah jumlah peneliti, tentunya yang akan kita dorong adalah membuat profesi peneliti sebagai sesuatu yang diinginkan oleh kaum muda.
Saya melihat dengan tumbuhnya startup-startup yang sekarang, ya, meskipun sebagian mungkin lebih suka di entrepreneurnya, tapi saya juga melihat para pendiri startup tadi mulai memberikan perhatian pada research and development untuk produk mereka.
Dan ketika mereka ingin mendirikan research and development divisionnya itu, mereka akan merekrut lebih banyak orang.
Dengan salah satu unicorn kita, saya pernah bicara, mereka meng-hire kira-kira 300 orang.
Master dan PhD.
Yang khusus untuk pengembangan research and development dari produk mereka.
Nah, jadi intinya tidak harus semuanya itu di drive oleh government, tapi bisa di drive oleh swasta.
Yang kedua, kita kan punya beasiswa LPDP misalkan, ya.
Nah, yang beasiswa LPDP apalagi yang ngambilnya S3 di bidang-bidang yang terkait dengan basic research, tentunya itu harus kita akomodir.
Jangan sampai mereka ketika lulus.
Kemudian terpaksa dalam tanda petik bekerja di negara lain karena tidak ada yang mengakomodir di Indonesia.
Nah, BRIN atau Kemenristek akan berupaya sekuat mungkin agar lulusan-lulusan Indonesia yang terbaik, termasuk diaspora Indonesia yang sudah bekerja di luar.
Itu mulai melirik kembali ke Indonesia untuk research and development.
Untuk paling tidak tadi menambah, tidak hanya sekedar menambah jumlah, tapi juga langsung menambah kualitas.
Dan ketiga tentunya.
Manajemen dari lembaga penelitian itu sendiri.
Kita tentunya tidak bisa menerapkan manajemen ala birokrasi ke dalam lembaga penelitian.
Di sinilah nanti kami akan mengupayakan supaya meskipun dia adalah lembaga pemerintah.
BRIN ini kan lembaga pemerintah, LIPI pemerintah, BPPT pemerintah, demikian juga Balitbang di KL.
Cuma kita harus tumbuhkan iklim bahwa mereka itu peneliti yang hidup dalam suatu komunitas atau institusi yang juga lebih menonjolkan.
Litbang, bukan institusi yang terlalu birokratik.
Ini yang pelan pelan harus kita pisahkan bahwa birokrasi ini administrasinya saja.
Tetapi esensinya, substansinya adalah Anda itu bekerja ibaratnya ya seperti di universitas atau lembaga penelitian yang berskala internasional.
Berarti terkait riset dan penelitian ini nantinya yang akan didorong atau difokuskan oleh Kementerian Riset dan Penelitian ini apa, Pak?
Kita sudah punya 9 area fokus ya untuk riset, rencana induk riset nasional.
Kemudian dari 9 fokus itu akan diterjemahkan dalam 49 jenis kegiatan dalam riset.
Nah, itulah yang akan menjadi fokus dan bidangnya ya ada yang terkait kesehatan, terkait pangan, obat-obatan, ada yang terkait ketahanan bencana misalkan.
Demikian juga yang terkait pertahanan maupun yang terkait dengan sosial humaniora. Ya, selain kita bicara
Pasti ya teknologi maju, memanfaatkan material yang ada di Indonesia dan seterusnya.
Jadi kita sebenarnya cukup komprehensif, tetapi kita ingin arahkan riset itu tadi menjawab kebutuhan dari agenda pembangunan nasional sendiri.
Oke, berarti nantinya akan ada di awal tadi sempat disebutkan akan ada insentif begitu katakanlah, Pak.
Nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report dan kita akan kembali melanjutkan bincang-bincang dengan Pak Bambang Brodjonegoro.
Pak, tadi di awal kita sudah sempat membahas sedikit mengenai Sisnas begitu.
Dan di Sisnas ini juga diatur mengenai perizinan peneliti asing.
Sebenarnya bagaimana Pak proses perizinan peneliti asing jika ingin melakukan penelitian di Indonesia?
Ya, tentunya seperti halnya negara lain ya.
Jadi kita tidak bergerak sendiri menjadi yang aneh sendiri, ya.
Kita mengikuti apa yang menjadi kelasiman di negara lain, bahwa kalau ada penelitian yang langsung terkait dengan satwa, dengan makhluk hidup yang ada di suatu negara, maka perlu ada.

Dan izin penelitian yang di Undang-Undang Sisnas itu juga sudah pada kategori yang menurut saya sesuai dengan standar internasional.
Jadi harus ada izin dan kemudian kalau ada pelanggaran izin kemudian ada sanksi yang tentunya tidak langsung yang seperti dirumorkan waktu itu langsung dipenjara.
Ini ada tahapan-tahapannya tergantung seperti apa pelanggarannya.
Dan yang paling penting adalah kenapa harus dibuat izin itu.
Karena tentunya kita juga tidak mau misalkan ada peneliti yang tidak ada kabar beritanya, dia hanya datang, kemudian katakan membawa salah satu tanaman langka kita ke luar negeri.
Untuk dijadikan obyek penelitian.
Nah, tentunya ini adalah kerugian di pihak kita.
Karena bagaimanapun salah satu kekayaan kita kan adalah pada biodiversity.
Bahwa tanaman langka di Indonesia itu adalah suatu kelebihan.
Contohnya misalkan penyelundupan komodo pun itu adalah.
Penyelundupan artinya pidana.
Kalau tidak ada izin.
Nah, berarti hal yang sama juga berlaku untuk penelitian.
Jadi kalau si peneliti ini membawa apakah satwa langka, apakah membawa tanaman langka keluar begitu saja tanpa ada izin sama sekali dan bahkan cenderung penyelundup.
Ini berarti sama saja dengan tindakan kriminal.
Nah, karenanya kita bikin mekanisme paling tidak jelas apa yang mau diteliti dan jelas siapa counterpartnya.
Karena lebih baik dia tidak melakukannya sendiri, tapi dengan counterpart.
Dan juga kan dia dari sisi keamanan, kadang-kadang kalau dia mungkin berada di daerah yang barangkali sebenarnya perlu ada pengamanan ekstra, kan akan lebih baik kalau dia mendapat perhatian paling tidak dari aparat keamanan setempat.
Nah, baik. Lalu kita sudah berbicara mengenai riset yang memang banyak difokuskan di teknologi begitu.
Lalu yang ingin ditanyakan selanjutnya adalah bagaimana nih Pak?
Dengan nasib sejumlah penelitian atau pengembangan teknologi untuk energi terbarukan.
Kita tahu waktu itu sempat ada penelitian biogas buah jarak dan juga singkong.
Nah, begitu bagaimana Pak perkembangannya?
Saya lihat ini adalah salah satu agenda pembangunan kita.
Agenda pembangunan kita mau tidak mau, selain kita mengadopsi tujuan pembangunan berkelanjutan SDG, kita juga punya komitmen terhadap Paris Agreement, ya, di mana kita harus menurunkan emisi.
Dan salah satu cara untuk menurunkan emisi adalah dengan energi terbarukan.
Karenanya penelitian terkait energi terbarukan ini harus menjadi prioritas dalam konteks penelitian di bidang energi ya.
Karena bagaimanapun sampai hari ini kita belum menemukan energi terbarukan yang nantinya bisa benar-benar mengganti peran batubara misalkan untuk listrik.
Sehingga perlu didorong apakah itu yang terkait angin, panel surya, maupun yang lahannya cukup besar di Indonesia menurut saya adalah biomasa tadi.
Biomasa ini kan bisa datang dari berbagai macam.
Tumbuhan, sampah dan segala macam, bisa juga dari tadi hasil-hasil penemuan ya.
Karena itu kita tentunya akan perhatikan kembali apa yang sudah dilakukan selama ini, karena yang penting kadang-kadang ada gap antara apa yang dihasilkan melalui inovasi dalam bidang energi terbarukan dengan akhirnya.
costnya dengan biayanya

Maka untuk mendapatkan energi yang terbarukan tadi diperlukan biaya yang masuk.

karena jangan sampai juga kita keasikan dengan jenis energi terbarukannya tetapi biayanya tidak terbayar atau isinya senang terjadi untuk masyarakat sesama kita
Atau negara harus memberikan subsidi yang terlalu besar.
Jadi kita harus mencari balance antara kualitas inovasi dengan biaya produksi yang dibutuhkan. Oke, berarti.

biaya produksi yang dibutuhkan
berarti memang harus ada titik temunya
nah disitulah yang namanya
yang saya butuh hilirisasi
Peneliti mungkin bisa membuatnya.
Menjadi suatu jenis energi terbarukan yang.
Tapi apakah energi terbarukan itu nantinya
Bisa diproduksi secara massal.
Dan bisa diterima oleh masyarakat.
Secara umum itu nanti.
Tugas dari si peneliti.
Dengan dunia usaha untuk saling.
Membahasnya bersama dengan pemerintah.
Nah, lalu Pak Bambang juga terkait
Dengan pengembangan sumber daya manusia.
Dan juga industri. Nah, tadi.
Di awal kita juga sempat menyebutkan bahwa.
Di Siskes ini ada.
Diatur begitu mengenai insentif. Lalu sebenarnya.
Apakah nanti akan ada juga, Pak,
Pemberian insentif bagi
Dunia usaha dan juga industri yang ingin.
Melakukan penelitian di Indonesia ini?
Ya, kebetulan tadi yang saya katakan ada.
Peraturan pemerintah levelnya.
Yang memberikan insentif.
Waktu itu untuk yang perusahaan yang
Melakukan kegiatan pembinaan vokasi.
Demikian juga untuk perusahaan.
Development, yaitu dalam bentuk.
Jadi artinya kalau
Katakan 1 juta dolar, maka.
Nanti di laporan akhir tahun.
Dari pendapatan dia yang kena pajak.
Itu bisa dikurangi sampai 3 juta dolar.
Ya, 300% dari yang
Tentunya menarik karena berarti dia.
Akan membayar pajak lebih rendah. Tapi
Di sisi lain dia mendapatkan manfaat. Jadi.
Berarti itu kegiatan charity atau kegiatan.
Sosial itu kegiatan yang langsung.
Berpengaruh terhadap profitabilitas dari perusahaan.
Karena bagaimanapun perusahaan.
Itu perlu menjaga daya saing produk.
Daya saing produk hanya bisa dilakukan.
Dengan dua cara. Apakah dia membeli
Lisensi dari luar negeri, dari
Perusahaan lain misalkan dari peneliti.
Lain atau dia.
Kalau kita melihat prestasi.
Dari perusahaan-perusahaan besar di dunia.
Yang basisnya teknologi, termasuk.
Maupun di bidang IT.
Itu mereka bisa menjadi pemain kelas dunia.
Itu karena mereka invest di R&D.
Juga terjadi di perusahaan-perusahaan Indonesia.
jadi perusahaan perusahaan indonesia tidak lagi hanya
Sekedar menjadi pembuat, tapi juga.
Menjadi pencipta. Ya. Dari mana
Mereka bisa mencipta dari kegiatan.
Berarti sedikit ini Pak terkait.
Apakah badan atau bidang riset dan teknologi
Ini bekerja sama dengan kementerian lain.
Dan bagaimana Pak sinergitas ini prosesnya?
Pasti harus dengan kementerian lain, apalagi.
Tadi dalam konteks mengkonsolidasikan.
Penelitian untuk kementerian-kementerian.
Yang punya litbang. Ya, ada beberapa.
Kementerian Pertanian, Perindustrian.
ESDM yang punya.
Kegiatan litbang cukup besar.
Dan kita ingin agar litbang mereka.
Tetap berjalan baik, ya, tetap menjadi.
Bidang risetnya, prioritas risetnya itu sejalan dengan apa yang menjadi.
Tadi agenda riset nasional.
Yang menjawab agenda pembangunan nasional.
Oke, baik. Nah, terakhir ini.
Salah satu sosok yang
Menjadi atau termasuk dalam.
Penetapan platform pemindahan ibu kota, Pak Bambang.
Nah, dengan berpindahnya.
Pak Bambang sekarang ke Kementerian.
Riset dan Teknologi. Ini.
Dan juga transisinya seperti apa?
Ke Pak Suharso Monoarfa selaku
Menteri PPN yang baru.
Ya, tentunya dua hal.
Rancang untuk menjadi kota yang.
Nah, salah satu syaratnya adalah.
Kota itu harus bersih dari yang.
Atau emisi. Nah, karenanya salah.
Satunya tadi Anda menanyakan mengenai energi terbarukan.
Nah, tentunya peran kami.
Di Ristek adalah bagaimana.
Energi terbarukan yang cocok untuk.
Ibu kota baru ya, melihat juga kondisi.
Sekelilingnya ya. Kemudian yang
Harus berupa kota yang modern.
Pada akhirnya. Kota modern itu kan.
Diidentifikasikan sebagai smart city.
Tidak hanya bicara mengenai.
Penerapan IT. Tapi intinya.
Adalah bagaimana penataan kota.
IT, dan tentunya.
Dengan pendekatan yang modern. Nah.
Di situlah peran teknologi.
Peran kemajuan teknologi.
Itu menjadi penting.
Karena itu kami ingin berkontribusi.
Melalui Kemristek dengan seluruh.
Bidang Litbang Jirap tadi.
Untuk bisa benar-benar.
Mengkontribusikan smart city.
Untuk ibu kota baru.
Yang dibuat oleh.
Putra putri Indonesia sendiri. Jadi.
Tetap dia menjadi smart city berkelas internasional.
Tetapi pengembangan smart city-nya.
Dilakukan oleh putra putri Indonesia.
Yang menurut saya kualitasnya sudah.
Luar biasa ya dari berbagai lembaga.
Tadi. Oke, berarti memang tetap kuncinya di SDM ya Pak ya? Kuncinya SDM dan juga konsistensi ya.
Untuk terus selalu mengembangkan.
Teknologi. Baik.
Kita tunggu Pak Bambang kiprahnya di
Era industri 4.0 ini.
Kami di CNN.